Sangat menyesal juga kenapa kok teman-teman yang di luar, baik itu dari Thailand, dari kita juga, kenapa kok ada selebrasi yang mendatangi apa namanya.
Bench kita. Ini yang tapi itu sudah berakhir, kami tadi sudah saling berpelukan dan saling memaafkan. Inilah sepak bola dan yang jelas jadikanlah momentum sepak bola, kebangkitan sepak bola Indonesia, medali emas ini.